Jelang dimulainya kompetisi Liga 2, Deltras Sidoarjo resmi dilatih oleh mantan penyerang timnas Indonesia tahun 90-an Widodo C. Putra.
Dalam latihan perdananya Selasa sore, Widodo mengaku masih memetakan kondisi fisik para pemainnya.
Hal tersebut disampaikan di sela-sela latihan perdana Deltras FC di lapangan Deltras Academy, Desa Siwalan Panji, Buduran, Sidoarjo.
Mendapat kepercayaan dari manajemen Deltras FC Sidoarjo, Widodo C. Putra mengaku diterima dan juga berterima kasih dan siap membawa kembali kejayaan Deltras FC seperti dahulu.
Manajemen Deltras FC Sidoarjo sendiri optimis Widodo dapat mengantarkan Deltras masuk kembali ke Liga 1.
Sementara untuk dapat menambah daya tempur Deltras di kompetisi Liga 2 mendatang, Widodo telah mengusulkan dua pemain asing kepada manajemen.